Saya Dr. Muhammad Fadjroel Rachman, Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
Untuk Republik Kazakhstan merangkap Republik Tajikistan.
Kami akan menyampaikan informasi mutakhir terkait dengan kondisi di Republik Kazakhstan.
Bahwa benar pada tanggal 4 Januari 2022, Presiden Republik Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev.
Telah menerbitkan dekret presiden yang menyatakan negara Kazakhstan dalam keadaan darurat atau state emergency.
Dari tanggal 5 hingga 19 Januari 2025.
Dan juga memberlakukan jam malam setiap hari dari pukul 23 hingga pukul 7.
Kemudian Presiden Tokayev juga sudah menerima pengunduran diri Perdana Menteri Askar Mamin dari kabinetnya.
Dan menunjuk Deputi 1 Perdana Menteri Ali Khan Smailov menjadi Perdana Menteri interim sampai dibentuknya kabinet baru.
Ketiga, ada 141 warga negara Indonesia di Republik Kazakhstan dan 3 orang di Republik Tajikistan.
Sampai hari ini KBRI Nur Sultan menjamin dan memberitahukan kepada keluarga di Indonesia bahwa keadaan mereka sehat, aman.
Dan KBRI Nur Sultan setia melayani, melayani, dan melayani mereka di dalam masa state of emergency ini.
Dan kami juga sudah mengeluarkan imbauan kepada seluruh WNI di Kazakhstan, yaitu pertama, agar selalu waspada dan berhati-hati.
Kedua, menjauhi kerumunan. Ketiga, tidak bepergian keluar rumah kecuali untuk hal-hal yang penting.
Keempat, mematuhi aturan yang dikeluarkan pemerintah setempat, menjaga ketertiban dan tidak ikut dalam aksi massa di wilayah setempat.
Kelima, tidak memberikan komentar yang bersifat publik terhadap perkembangan situasi dalam negeri Kazakhstan.
Keenam, saling berkomunikasi sesama WNI. Ketujuh, berkomunikasi dengan KBRI melalui grup WNI.
Berdasarkan arahan dari Presiden Joko Widodo bahwa keselamatan rakyat adalah hukum tertinggi dan juga arahan dari Menlu Retno Marsudi.
Agar kami menyiapkan hotline 24 jam.
Terhadap situasi ini, hotline KBRI melalui SMS, telepon, dan WA.
Dan yang terakhir, hari pagi ini kami sudah berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri dan menyiapkan semua rencana.
Sampai ke tahap contingency plan untuk menghadapi situasi state of emergency ini.
Doakan kami di Kazakhstan, di Kyrgyzstan.
Seluruh warga negara Indonesia di Indonesia mendoakan kami sehat dan selamat dan dapat melalui kondisi ini dengan sebaik-baiknya dan sesehat-sehat.